Dari Pulau Jawa kita ke Kepri, kapal bermuatan sayur speedboat Tenggiri 4 tenggelam di sekitar perairan Pulau Kenipan, Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau pada Minggu siang.
Kini kapal tersebut sudah dapat ditarik ke bibir pantai pulau terdekat.
Video amatir dari Basarnas memperlihatkan sebuah kapal tengah tenggelam saat tim SAR gabungan Karimun melakukan penyelamatan terhadap 7 orang yang terdiri dari satu nakoda dan juga 6 ABK.
Berdasarkan informasi dari Kasi Op Basarnas Tanjung Pinang Eko Suyatno, kapal jenis speedboat itu hanya menyangkut sayur-sayuran dan rencananya kapal tersebut menuju ke Batam dari Kepulauan Riau.
Terjadinya laka laut di sekitar perairan Selat Belia, speedboat Tenggiri yang berangkat dari Pulau Buton, Pekanbaru.
Menuju ke Pulau Batam dengan muatan sayuran. Untuk korban jiwa, alhamdulillah nihil, tidak ada korban jiwa.
Jadi jumlah nahkoda beserta penumpang 6 orang berhasil kita selamatkan.